Intan, ayo cepetan keluar.
Kenapa Intan turun duluan, Bu?
Intan mau dibawa ke mana?
Orang tuanya Intan sudah jemput.
Jadi Intan sekarang.
Urusannya akan cepat selesai.
Harusnya anak umuran kamu tuh belajar, bukan jualan.
Tapi aku harus jualan, Om.
Kalau aku nggak jualan.
Nanti aku nggak bakalan bisa ngasih makan buat keluarga. Ketulusan cintaku.
hanya kuusat cintaku
Tahun semenjak kejadian perampokan di rumah ibu.
Kamu masih belum bisa melupakan kejadian itu.
Van, kamu harus
Move on.

Demi aku, demi anak-anak.
Saya ingin memberitahukan bahwa hasil tes DNA keluarga Bapak sudah keluar.
Menurut hasil tes DNA ini, DNA anak Bapak hanya cocok dengan ibunya.
Tidak cocok dengan denah.
Hilang percaya.
Ayo pergi dari sini.
Jangan pernah injakan kaki kamu lagi di sini. Pergi. Pergi. Buka pintu masuk. Ayo. Aku harus sama Tiara. Masuk. Ayo masuk. Masuk. Masuk. Mana? Ayo, sini. Ayo. Sini mana ya? Ayo, bawa pergi. Cepat sana. Ayo. Pergi. Jalan kita. Jalan. Ma. Mama. Ya.
Aku nggak sanggup.
kamu harus pergi dari sini
Lagi. Setelah tahu siapa dia.
Hatiku sakit tiap kali ingat itu. Sayang.
Sayang, berkas untuk keluarin Intan dari sini udah selesai kita urus.
Tapi Mas, sebelum itu aku boleh kan ketemu Tiara sebentar?
Aku pengen lihat keadaan dia.
Urusan kamu sama Intan udah selesai.
Tahun, Nay.
Tahun kamu urus anak itu.
Kamu lupain Tiara.
Sekarang aku mau kamu lupain anak itu.
Kamu mulai hidup baru bersama aku dan Tiara.
Anak yang gak jelas bapaknya.
Sekarang kita pulang ya.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Pak, Pak, Pak, Pak, sebentar, Pak.
Intan itu cuma anak-anak.
Apa salah dia sampai ditinggal di sini?
Ini masalah keluarga saya.
Bapak bukan siapa-siapa, jadi Bapak nggak usah ikut campur.
Bukan siapa-siapa kamu bilang.
Kamu benar-benar tidak menghargai saya.
Selama ini kita tinggal di rumahnya Pak Arief.
Jadi masalah itu.
Bapak ingin dihargai karena selama ini istri saya tinggal di rumah Bapak.
Makan biaya berapa, Pak?
Saya nggak masalahkan uangnya.
Intan itu sudah menganggap saya sebagai kakeknya.
Dan saya pun sudah menganggap dia sebagai cucu saya sendiri.
Kalau kamu tidak menginginkan Intan.
Biar saya mengurus dia.
Silakan kamu bawa istri kamu pergi.
Memang itu yang akan saya lakukan.
Intan, ayo cepetan keluar.
Kenapa Intan turun duluan, Bu?
Intan mau dibawa ke mana?
Orang tuanya Intan sudah jemput.
Jadi Intan sekarang bisa pulang.
Kamia, Danu, aku pulang dulu ya.
Makasih ya, kalian semua tuh udah baik banget sama aku.
Dan udah mau ngejagain aku.
Intan, kamu jangan lupain kita ya.
Kita bisa ketemu lagi.
Kamu mau pulang apa enggak?
Iya, Bu, bentar ya.
Boleh minjem pulpen nggak?
Buat apa lagi sih? Udah buruan turun.
Bentar aja, Pak, minjem.
Itu nomor teleponnya Om Mirza.
Jadi kalau kalian butuh apa-apa,
Kan tinggal telepon aja.
Kamu baik-baik aja, nak.
Kek, tadi tuh aku takut banget.
Soalnya mau dibawa ke panti asuhan.
Tapi aku tahu.
Pasti kakek jemput aku.
Makasih banyak ya, Kek.
Mama ke mana kek?
Sebelum aku dibawa ke panti asuhan.
Kakek kan ke sini sama mama.
Mama kamu sudah pulang duluan.
Oh gitu ya, Kek.
Aku tuh kangen banget.
Sama mama dan Eyang.
Mereka pasti sedih banget.
Mikirin aku yang gak pulang-pulang kek.
Terpaksa bohong sama kamu, Intan.
Kakek cuma gak mau kamu jadi sedih.
Bu, aku sekarang udah boleh pulang kan?

Permisi ya.
Aku senang banget.
Mama sekarang udah ingat lagi sama aku.
Nah, sekarang mama udah manggil nama aku Intan.
Bukan Tiara lagi, kek.
Aku sekarang bakalan cariin uang.
buat obatnya mama
Mama cepet sembuh dan gak lupa lagi sama aku.
Di batas keraguan.